Keberadaan sinden sebagai seni tradisional semakin terpinggirkan oleh serbuan musik modern mancanegara.
Karena itu pegiat kesenian dan budaya di Blitar menggelar kontes sinden bagi para pelajar SD hingga SMA.
Selain untuk melestarikan budaya, kontes ini sekaligus untuk menjaring sinden handal untuk mengisi generasi yang akan datang.
Kecil-kecil cabai rawit, inilah gambaran para pesinden cilik yang mengikuti kontes sinden di Desa Jimbe, Blitar pada Selasa siang.
Lantunan langgam Jawa diiringi gamelan serta cengkok khas mampu memukau ratusan penonton serta dewan juri.
Pesinden cilik ini diwajibkan melantunkan satu langgam pilihan yang telah ditentukan oleh panitia.
Menurut peserta, mereka tidak malu jika harus membawakan langgam Jawa meskipun mayoritas remaja seusia mereka.
Tengah gandrung berbagai musik modern.
Meskipun kerap dipandang sebelah mata karena kesan negatif sinden.
Namun mereka justru bangga karena bisa melestarikan warisan budaya leluhur.
Lokasi kontes digelar di desa Jimbe yang dulunya terkenal dengan memiliki puluhan pesinden hebat di era 60 sampai 70-an.
Namun kini seiring dengan perkembangan zaman, keberadaan sinden semakin langka.
Menumbuhkan kembali semangat daripada generasi-generasi muda, khususnya Desa Jimbe untuk melanjutkan seni budaya nyinden.
Karena sekarang ini budaya sinden di Jimbe sudah berkurang.
Dalam kontes sinden ini pesertanya mencapai hampir seratusan sinden.
Yang mayoritas merupakan sinden pemula atau pelajar.
Sementara para pesinden yang lebih senior juga diberikan kesempatan untuk tampil memotivasi para sinden pemula ini.